Kamu jangan tinggalin Mama, Bobby.
Nanya, kata bapak-bapak itu.
Itu kan Nyai Vera.
Kok dia ada di sini?
Nyai Vera ngasih duit buat siapa?
Mukanya nggak kelihatan.
Oh, aku tahu.
Jangan berisik, nanti ketahuan.
Aku baru inget.
Orang itu adalah.
Pas atraksi debus.
Nyai Vera ngasih uang ke dia.
Itu rumahnya Nyai Vera deh.
Udah tangguh.
Yuk.
Aku bukan Bobby, aku Rafa.
Sebenarnya kamu itu.
Mana ya rumah pemain debus?
Tadi kan kita udah nanya.
Itu arahnya di sini.
Itu kan Nyai Vera.
Kok dia ada di sini?
Vera ngasih duit buat siapa?
Mukanya nggak kelihatan.
Oh, aku tahu.
Shh, jangan berisik.
Aku baru inget.
Orang itu adalah orang yang minta uang pas.
Atraksi debus.
Ngapain ya Nyai Vera ngasih uang ke dia?
tidak ada yang bisa dipercaya
Kayaknya itu rumahnya Nyai Vera deh.
Iya, udah sampai rumahnya udah tanggung.
Aku bukan Bobby, aku Rafa.
Sebenarnya kamu itu.
Kali, Kak Bella, Kak April.
Anak-anak ini sudah mengetahui siapa kita sebenarnya.
Dan anak-anak ini saya temukan di depan sedang mengedap-ngedap.
Tapi saya nggak butuh anak-anak ini.
Pokoknya anak-anak ini tetap harus dibungkam.
Kalau sampai anak saya.
Luka kegores saeutik we sacuil sacongkel.
Kamu harus berhadapan sama saya.
Sama saya juga lah.
Hei, saya juga.
Lihat aja kamu ya.
Belum pernah dijadiin ayam geprek.
Ternyata kamu bohongin saya ya.
Katanya bisa rukiah.
Gak taunya gak bisa.
Gencet aja lah Bu Endang lah.
Merejel juga kornet.
Ayo, sekarang juga kamu ceritain.
Ieu teh naon maksudna?
Jadi begini ceritanya.
Kamu jangan tinggalin Mama, Bobby.
Kita ini kan masih saudara.
Nah, sebagai sepupu.
Mau kan bantu saya?
Saya pasti akan bantu, Nyai.
Memangnya Nyai minta bantuan apa?
Ibu-ibu, saya nggak nyangka Nyai Vera itu selain bisa ngobatin,
Dia juga bisa ngeruqyah.
Dia bisa mengusir makhluk halus yang suka mengganggu.
Beneran, Pak, ada orang yang bisa ngerukiah?
Soalnya ada anak tetangga saya yang mau dirukiah, katanya ketempelan makhluk halus.
Iya, Bu. Nyai Clara itu hebat banget.
Ya udah, Pak, tolong Pak kenalin saya.
Oh, saya juga punya kartu namanya sih, Bu.
Oh, kartu namanya aja deh sini buat saya.
Yaudah makasih ya Pak ya.
Iya.
Bagus ya.
Kamu manfaatin.
Ngeliatin saya.

Malah sekarang kamu masukin saya ke dalam rencana kalian.
Bu Endang, gaya-gayaan aja dulu.
Nanti dia benyek, udah tenang aja dia pasti kalah.
Udah gak sabar Bu Messi, gak sabar.
Pak RT, Bu Ranti, Endang, dan Bu Messi.
Kami ngaku salah.
Selamat tinggal ya, Nak.
Karena tadi malam juga saya ngerasain gitu waktu kehilangan Rafa.
Apa yang Nyai lakukan terhadap Rafa itu.
Namanya tetap penculikan.
Dan semua harus diproses berdasarkan hukum.
Tapi nanti kalau semua proses hukumnya udah selesai.
Terus Nyai kangen sama Bobi.
Nyai boleh kok.
Main ke rumah saya.
Ketemu sama Rafa.
Tah, ini teh Rafa.
Rafa juga pasti senang kalau nanti dikunjungin sama Nyai.
Makasih ya, Bu Ranti.
Mami juga kangen banget sama Rafa.
Mami udah gak percaya sama Rafa.
Terus mami sering banget marah marahin Rafa.
Kangen sama Mami.
Mami juga kangennya berlipat ganda, beratus-ratus, berlapis-lapis.
Kali udah gak percaya sama kamu.
Sekarang kita bertiga udah kumpul lagi.
Oh, dasar bayi gemes.